Ini saya baru sampai di Jalan Barito 1.
Tadi habis jalan kaki sekitar 8 menit dari stasiun MRT Blok M.
Katanya sih ini di Jalan Barito lagi banyak makanan yang lagi viral.
Seenak apa sih rasanya? Kita langsung cobain aja yuk.
Di sepanjang Jalan Barito 1, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan ini berjajar sekitar 52 kedai ragam makanan dan buah.
Kawasan ini bahkan viral di media sosial dan sukses menarik antusias para pemburu kuliner.
Terutama yang suka jajan dan makan malam-malam, kayak saya ini nih.
Kali ini saya mau mencoba salah satu makanan yang sedang hits.
Yaitu warung nasi yang menawarkan aneka hidangan.
Telur. Yuk langsung gas icip-icip.
Bumbu karinya the best sih menurut saya.
Rasanya gurih, terus ditemenin dengan lauk yang cukup banyak nih, ada ayam suwir,
Terus juga di sini ada usus sambal hijau. Udah pasti dijamin enak.
Dan hanya dengan merogoh kocek sebesar Rp15.000.
Anda sudah bisa menikmati seporsi nasi telur dan lauk lainnya.
Wah, pantesan ya selalu ramai.
Karena Barito lumayan cukup viral di sosial media, jadi aku coba mau ke sini untuk coba aja.
Saking ramainya, sang pemilik warung nasi pun mengaku dagangannya bisa ludes hanya dalam waktu singkat loh.
Dari telur bisa bikin untung ya.
Kebetulan alhamdulillah semenjak Warsi viral.
Kurang lebih ya mungkin dalam waktu 4 sampai 5 jam bisa terjual 200 sampai 350 porsi ya.
Selain nasi telur bumbu racing, menu andalan lainnya adalah mie ramen Jawa.
Nah, setelah puas menyantap hidangan berat, saya tidak mau melewatkan hidangan penutup yang sudah melegenda, yaitu ketan susu Barito.
Olahan ketan yang jadi andalan di sini adalah ketan susu durian keju.
Wah, bikin ngiler ya, baru dengar namanya saja.
Tenang, harganya berkisar dari Rp8.000 saja per porsinya.
Kita belum buka aja itu masih tutup, itu udah pada antri di depan toko kita.
Padahal kita tuh buka jam 5, jam 4 sore itu orang udah pada ngantri buat dapetin ketan susu karena katanya takut kehabisan.
Wah, kalau gitu jangan sampai kehabisan ya.
Anda bisa datang menjajal kuliner di Barito ini.
Oke, saatnya menyantap ketan susu durian dengan topping keju melimpah pesanan saya.
Mantap banget perpaduan antara rasa gurih dari ketannya, terus manis dari rasa duriannya.
Dan ini benar-benar rasa buahnya ya, bukan sekedar perasa doang.
Dan ditaburi sama keju, mantap banget buat menemani kulineran malam.
Di Jalan Barito.
Raffi Sari Nugraha, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.